Gimana tuh, Prap? Mau main kano aja saya susah, gimana yang stand up paddleboarding kayak yang tadi dilakukan sama Menteri Susi ya.
Ya, Bu Susi memang suka berenang dan juga besarnya kan di lautan ya.
Di Pangandaran juga ya.
Iya, laut itu udah menjadi rumah keduanya Ibu Susi. Mungkin rumah pertamanya Ibu Susi malahan ya.
Jadi kalau lihat laut tuh kayaknya waduh kangen sekali untuk nyebur gitu.
Nah, pemirsa, selain informasi tadi, satu informasi juga yang ditunggu-tunggu oleh tentunya publik adalah bagaimana ya kabar persiapan pernikahan Putri Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Di mana sekarang ini kabarnya sejumlah hotel di Solo menyiapkan menu tradisional khas Solo.
Sementara keluarga Presiden terus menggelar rapat koordinasi yang dipimpin putra sulung Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Di Hotel Aston Solo, para tamu Jokowi akan disuguhi menu makanan khas Solo.
Antara lain cenang ayu, bubur ayam, nasi liwet, gudeg, dan aneka makanan ringan tradisional.
Hotel ini juga akan mendekor ruangan makan menjadi suasana desa.
Antara lain akan menghadirkan alat memasak tradisional.
Serta sejumlah perlengkapan seperti gerobak penjual makanan yang bernuansa tradisional.
Sedangkan di Hotel Alila, selain menghadirkan makanan-makanan khas Solo,
Juga akan menyediakan minuman jamu sekaligus menghadirkan langsung simbok penjual jamu.
Pada standar untuk breakfast seperti biasa.
Tapi kita tetap menghadirkan beberapa menu-menu tradisional yang memang itu khas.
Dan hanya ditemui ketika mereka menginap di Alila dan terutama untuk ketika mereka berkunjung di Kota Solo.
Ada beberapa jenis makanan dan minuman tradisional yang kita sajikan.
Di antaranya ada jamu yang hanya mereka bisa temukan di sini juga.
Lengkap disajikan dengan mbok-mbok jamu yang akan menyajikan minuman mereka.
Sementara itu, keluarga presiden menggelar rapat koordinasi.
Rapat yang berlangsung di Graha Sababwana, Sumber Solo, Jawa Tengah ini.
Dihadiri sejumlah pihak yang terlibat.
Seperti polisi wanita, pembawa acara yang mengampu pernikahan,
Perias, tim dekorasi, dan tim dokumentasi.
Rapat dipimpin Putra yang juga juru bicara keluarga presiden.
Pagi ini kita ada rapat untuk semua vendor yang nanti mensupport.
Kegiatannya.
Acara.
Di sini ada bendo Itu tolong di ruang rias tetap ada yang jaga dari perias karena untuk melepas riasan. rias, bendo dekorasi.
Ada catering.
Ada Yang tanggal 8 juga, Bu. Nanti kalau ikut ke sini, di sana itu keluarga udah balik. foto video, semuanya ada di sini.
Seluruh vendor yang terlibat dalam pernikahan Kahiyang Bobi.
Memang sudah bergabung dalam manajemen Chili Pari.
Dalam rapat ini, Raka mengklaim persiapan pernikahan sudah rampung.